Dewan Pimpinan Pusat PD Perjuangan tidak mengetahui posisi Harun Masiku yang diduga berada di Singapura.
DPP PD Perjuangan menyayangkan jika benar Harun Masiku tidak berada di tanah air.
Pernyataan itu disampaikan Ketua DPP PD Perjuangan Ahmad Basarah di Kompleks Parlemen Senayan, Jakarta pada Senin sore.
Basarah menyatakan partai berlambang banteng ini turut mencari tahu keberadaan caleg asal Sumatera Selatan itu.
Basarah menegaskan partainya akan memberhentikan Harun Masiku jika terbukti terlibat dalam kasus tindak pidana suap yang melibatkan Komisioner KPU Wahyu Setiawan.
DPP PDIP juga menghormati tugas dan kewenangan KPK dalam penegakan hukum yang sesuai dengan aturan hukum yang berlaku.
Ini pertanyaan apabila seorang kader partai yang memang terbukti secara hukum.
Sah dan meyakinkan menurut alat-alat bukti yang memang cukup kuat untuk menjadi dasar telah terjadinya suatu tindak pidana korupsi yang sah.
Maka PDI Perjuangan dalam tradisi selama ini mengambil sikap untuk memberhentikan yang bersangkutan dari KPU. Terima kasih.
Sebelumnya, Sekjen PD Perjuangan Hasto Kristiyanto mengaku akan taat hukum dan mengikuti segala proses dan aturan yang berlaku.
Pernyataan ini disampaikan menanggapi
Kasus dugaan suap yang menjerat Komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Namun Hasto Kristianto diisukan terlibat dalam kasus dugaan suap terhadap Wahyu Setiawan.
Tudingan kepada Hasto muncul setelah politikus PD Perjuangan Harun Masiku turut dijadikan tersangka oleh KPK.
Namun Hasto membantah keterlibatan dalam kasus tersebut.
Haluan negara. Ketika KPK mengundang kami pun saya akan datang.
Itu merupakan bagian dari tanggung jawab warga negara.
Setiap kami mengadakan kegiatan-kegiatan besar seperti ini,
Sebagaimana dulu Kongres keempat, Kongres kelima, Rakernas pertama.
Ada persoalan yang itu bukan sebuah kebetulan.
Karena itulah lahir batin kami telah menyiapkan diri karena tanggung jawab sebagai warga negara itu harus menjunjung hukum tanpa kecuali.
Ya, nama Sekjen PD Perjuangan Hasto Kristianto.
Santer dikabarkan terlibat dalam pusaran suap kasus PAW anggota legislatif PDIP.
Gagalnya KPK menciduk Hasto disebut sebagai dampak dari Undang-Undang KPK yang baru.
Benarkah KPK balik badan ketika PDI Perjuangan melawan?
Bagaimana sikap Partai Banteng ketika nama sekjennya terseret kasus korupsi?
Kami akan bahas malam hari ini dan kami akan konfirmasi langsung ke PDI Perjuangan.
Di studio sudah ada Pak Abdul Fikar Hajar, pakar hukum pidana dari Universitas Trisakti.
Selamat malam Pak Fikar.
Terima kasih Pak Fikar sudah hadir di Prime News.
Nanti Pak Fikar akan banyak melihat dari sisi hukum.
Terkait dengan kasus korupsi ini.
Dan kami akan menyapa Pak Komarudin Watubun, Ketua DPP PD Perjuangan yang bergabung dari luar studio.
Selamat malam Pak Komarudin.
Kami juga masih menunggu sambungan satelit dengan Ali Fikri, PLT Jubir KPK.
Saya ke Pak Komar terlebih dahulu.
Pak Komarudin, ini kasus suap komisioner KPU yang juga menyeret kader PDI Perjuangan.
Ini juga santer dikabarkan.
Bahwa ini melibatkan Hasto Kristianto, Sekjen Partai Anda, Pak Komarudin.
Sebetulnya sejauh mana DPP PD Perjuangan terlibat dalam pusaran kasus suap ini?
Karena kemudian ini santer kabarnya begitu berhembus.
Bahwa tentu ada peran Sekjen PDI Perjuangan di dalam kasus suap ini.
Seperti apa tanggapan Anda, Pak Komarudin?
Yang pertama saya klarifikasi dulu soal status Saudara Harun.
Itu bukan kader, itu anggota biasa.
Ya. Kader itu ada jenjangnya.
Jadi kalau baru masuk dapat KTA calon partai itu namanya anggota biasa saja.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua tentang isu keterlibatan saudara Sekjen.
Justru itu yang saya tidak paham.
Karena yang berkepentingan adalah Saudara Harun.
Kenapa saudara sekjen dikaitkan ada memberi duit uang?
Itu yang harus KPK menjelaskan kepada publik.
Baik, Pak Komarudin.
Tapi kemudian bahwa nama-nama yang.
Dijadikan tersangka ini staf kesekjenan PD Perjuangan begitu?
Yang pasti kalau tindakan itu menyangkut suap menyuap.
Itu di luar keputusan partai.
Partai tidak pernah mengeluarkan keputusan atau mengajak kadernya untuk bermain main gila soal korupsi itu.
Jadi menurut Anda tidak ada kaitannya Sekjen PDI Perjuangan Pak Hasto dengan pusaran kasus korupsi yang melibatkan komisioner KPU.
Dengan anggota biasa PD Perjuangan Harun Masiku?
Itu tugas KPK untuk menjelaskan kepada publik.
Kenapa mereka mau geledah kantor PDI Perjuangan menghubungkan soal itu dengan saudara Sekjen?
Tapi kan ini tentu terkait dengan pergantian antar waktu anggota legislatif dari fraksi PD Perjuangan, Pak Komarudin.
Tentu ada irisan yang sangat kuat sekali dengan internal partai kan?
Itu ada harus dilihat ada dua bagian.
Bagian pertama adalah proses pergantian.
Proses pergantian itu normal-normal saja.
Karena kenapa dilakukan proses yang sekarang dipersoalkan, ada surat dari DPP yang ditandatangani Ketua Umum dan Sekjen.
Yaitu surat pengantar untuk surat pengantar surat keputusan MA.
Bahwa yang suara yang almarhum Pak Nasaruddin Kemas itu ditentukan oleh partai.
Itu alasannya kenapa dibuat surat pengantar ke sana.
Tetapi kemudian yang setelah itu KPU kan menolak surat dari PDI Perjuangan.
KPU tetap pada undang-undang pemilu bahwa suara terbanyak berikutnya ketika yang pertama itu berhalangan.
Oleh karena itu, tetap Saudara Rizky dilantik pada bulan Oktober sama-sama yang lain semua.
Setelah pelantikan selesai baru muncul isu suap menyuap, itu di luar aturan partai dan tidak ada kebijakan partai seperti itu.
Bahwa kemudian tadi kan Pak Komarudin mengatakan Hasan Masiku ini sebetulnya adalah anggota biasa.
Tapi PD Perjuangan begitu intens.
Memperjuangkan begitu ya Harun Masiku untuk menggantikan posisi Nazarudin Kimas.
Apakah ini diskresi partai atau memang tidak mengikuti apa yang kemudian diputuskan oleh KPU, Pak Komarudin?
Kalau mau dikatakan tidak mengikuti juga tidak.
Karena PDI Perjuangan sendiri kan ada dasar keputusan Mahkamah Agung, itulah yang PDI Perjuangan mengajukan.
Tapi kemudian ini soal penafsiran aturan.
Jadi PDI Perjuangan.
Menafsirkan keputusan yang disampaikan Mahkamah Agung itu dikembalikan menjadi keputusan kewenangan ada di keputusan PP.
Tapi oleh KPU tetap berpegang kepada keputusan KPU.
Pelantikan dilaksanakan sesuai dengan keputusan KPU.
Nah, yang menjadi problem sekarang yang lagi ramai kan setelah pelantikan sudah berjalan sekitar 3 bulan.
Ini muncul suap menyuap, itu yang menjadi masalah kan.
Nah, saya mau tegaskan di sini.
Bahwa yang menyangkut suap menyuap tidak ada kebijakan partai seperti itu.
Itu tindakan orang per orang.
Dan silakan KPI melakukan penyelidikan dan penyidikan kepada yang bersangkutan.
Yang berproses di KPK saat ini. Oke.
Pak Komarudin, kalau boleh tahu Pak Komarudin.
Tapi mengapa kemudian nama Hasan Harun Masiku maksud kami yang dipilih oleh DPP PDI Perjuangan untuk menggantikan Nazarudin Kimas?
Kalau proses ya, saya khusus di urusan di Papua.
Jadi menyangkut proses pencalonan wilayah dapil lain saya tidak mengetahui alasannya.
Jadi kalaupun ada praktek-praktek korupsi itu adalah oknum-oknum yang ada di dalam partai, begitu maksud Anda ya Pak Komarudin?
Iya, karena kan proses ini proses kebijakan partai.
Sudah clear kan, pelantikan bulan Oktober sudah dilakukan.
Dan jangan seolah-olah kita dibenturkan antara PDI Perjuangan dengan KPU atau dengan KPK.
Ini semua melaksanakan sesuai dengan aturan main.
Kita mengusulkan berdasarkan putusan MA.
Setelah KPU menolak dan tetap melaksanakan putusan KPU.
Jadi yang bersangkutan sudah dilantik.
Sekarang sudah berjalan 3 bulan, ada muncul masalah.
Dan ada anggota partai yang sekarang ditahan di KPK.
Silakan itu PKPK harus berproses untuk mengusut sampai tuntas persoalan itu.
Dan yang pasti saya pastikan bahwa itu bukan keputusan partai.
Pak Komarudin.
Kalau orang per orang.
Pak Komar ditahan dulu di sana.
Makanya bagi PDI Perjuangan dari beberapa kasus yang lalu.
Yang OTT, kita langsung otomatis itu diberhentikan.
Keanggotaannya dicabut.
Itu putusan ketua umum seperti itu.
Baik, Pak.
pak komar ditahan dulu anda disana
Saya ke Pak Abdul Fikar.
Anda melihat sebetulnya kompleksitas kasus apa ya?
Antara KPK dengan kasus suap OTT KPU ini seperti apa?
Kemudian bahwa ini kan menjadi lebar ke mana mana sebetulnya Pak Fikar ya.
Sebenarnya kewenangan KPK.
Hanya pada kasus korupsinya.
Di mana kasus korupsinya?
Ada penyelenggara negara.
Yaitu komisioner KPU.
Yang disuap dalam rangka.
Merubah satu keputusan.
Kira-kira begitu ininya.
Masuk di sana KPK.
Nah, ternyata ketika di ott.
Orang yang menyuap.
Pihak yang menyuap dan disuap.
Ternyata ada kaitannya.
Antara penyelenggara pemilihan umum.
Dengan partai peserta kan begitu.
Kenapa bisa begitu?
Itu yang menjadi pertanyaan.
Padahal di sisi yang lain.
Aturannya sudah jelas.
Kalau ada calon anggota DPR.
Yang mengundurkan diri.
Karena meninggal dunia.
Karena mengundurkan diri.
Atau karena melepaskan jabatannya.
Karena diangkat sebagai eksekutif atau apa.
Maka menurut undang undang MD 3 itu.
Kursinya akan diisi oleh.
Suara terbanyak di bawahnya.
Sistem pemilunya seperti itu gitu.
Yang mungkin merasa punya hak.
Dan sebagai di satu daerah.
Kemudian dia ingin masuk.
Kemudian dia berusaha.
Untuk bisa merubah putusan itu.
Nah, kalau menurut saya.
Prinsip aturannya kan sebenarnya sudah tidak mungkin.
Karena itu tadi.
Ada aturan yang suara terbanyak.
Padahal dia suara terbanyak nomor
Kalau nggak salah.
Kenapa dia berani?
Ternyata ada upaya.
Upaya yaitu menjudicial review.
Peraturan KPU-nya di judicial review.
Oleh Mahkamah Agung.
Dan Mahkamah Agung.
Mahkamah Agung lupa ya.
Bahwa dasarnya peraturan KPU itu adalah undang-undang.
Artinya meskipun peraturan KPU nya dirubah.
Menjadi kewenangan partai.
Tapi aturan dasarnya.
Di Undang-Undang MD 3 itu nggak bisa dirubah.
Bukan kewenangannya Mahkamah Agung.
Kalau mau judicial review.
Ya ke Mahkamah Konstitusi.
jadi menurut anda
Seharusnya memang dikembalikan ke peraturan perundang-undangan.
Mahkamah Agung justru yang sebenarnya tidak berwenang.
Mengeluarkan putusan seperti itu.
Nggak bisa dia rubah.
Dia merubah di level aturan KPU-nya.
Tentu saja KPU tidak mau.
Nah, terus yang jadi persoalan adalah.
Kenapa komisioner KPU yang satu ini berani dia?
Ya, berani menjanjikan.
Atau berani menjanjikan untuk merubah.
Itu yang jadi persoalan sebenarnya.
Pak Fikar, persoalan lain adalah kemudian.
KPK dianggap lemah dalam test case OTT KPK di KPU ini.
Termasuk yang melibatkan partai politik.
Pandangan Anda bagaimana soal itu?
Benarkah bahwa ini memang buntut ataupun buah dari
Undang-undang KPK yang baru.
Atau seperti apa?
Termasuk saya akan juga tanya nanti ke Pak Komarudin.
Bagaimana sikap internal partai menyikapi
Desakan bahwa ini harus dibongkar sampai tuntas.
Kalaupun melibatkan elit elit partai.
Pdi Perjuangan ini juga harus dibongkar.
Seperti apa tanggapan PDI Perjuangan?
Tapi dibahas nanti Pak Komar dan juga Pak Fikar.
kita break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Sebelum saya ke Pak Komarudin lagi.
Ketua DPP PD Perjuangan.
Saya ke Pak Fikar.
Pak Fikar, benarkah bahwa ini adalah buntut dari
Undang-undang KPK yang baru.
Sehingga kemudian kita melihat ada banyak kabar.
Yang mengatakan bahwa ini KPK tidak bisa menggeledah partai politik.
Tidak bisa menciduk elit elit partai politik.
Ini adalah buah dari undang-undang KPK yang baru.
Ini justru bukan sebagai satu prestasi.
Tapi justru dipertanyakan.
Ya, kalau melihat peristiwanya dan penjelasan penjelasan.
Dari KPK sendiri.
Sebenarnya kasus ini kan sudah lama diperhatikan.
Bahkan sebelum ada perpindahan peralihan komisioner gitu ya.
Karena itu kemudian teman teman di penyidik ini.
Bekerja atas dasar surat perintah penyidikan.
Sebelum komisioner yang baru.
Karena itu kemudian dia juga bisa meng ott.
Memberlakukan undang undang yang baru.
Karena meskipun di aturan yang baru.
Ada kewajiban untuk perizinan dari dewan pengawas.
Dewan pengawasnya kan meskipun baru hadir.
Tapi belum punya perangkat gitu.
Belum ada tata cara dan sebagainya.
Karena itu kemudian.
Karena ada kepentingan umum yang lebih besar.
Yaitu penegakan hukum pemberantasan korupsi.
Maka saya kira undang undang yang baru pun memberi.
Bisa gitu, artinya ada aturan peralihannya.
Sepanjang aturan yang baru itu belum operasional.
Maka masih bisa melakukan pekerjaan.
Dengan dasar aturan yang baru.
Nah, itulah yang terjadi.
Kalau melihat fakta fakta yang dikemukakan oleh.
Baik KPK atau beberapa pihak gitu.
Nah, itu yang terjadi, artinya penyidik KPK.
Atau penyelidik KPK.
Bekerja tanpa berhubungan dengan dewan pengawas.
Artinya bekerja seperti biasa seperti dulu.
Nah, tapi karena ada publik.
Termasuk partai politik.
Atau termasuk yang lainnya.
Sudah mengerti bahwa ada aturan yang menyatakan bahwa.
KPK itu ketika menyadap atau ott harus ada perizinan dari dewas.
Nah, itulah yang kemudian digunakan untuk menangkal itu. Gitu.
Dari case kasus ini yang diduga melibatkan.
Katakanlah kader begitu ataupun elit partai.
Anda melihatnya bagaimana?
Itu karena materi perkaranya.
Ada penyelenggara negara, komisioner KPU.
Disuap oleh ada kader kalau nggak salah yang wanita itu.
Kemudian ada yang laki-laki.
Dan yang laki-laki ini kabarnya juga staf dari kesekretariatan.
Kan begitu. Nah, saya kira itu jalan masuknya.
Nah, kalau ini dari mana mereka umpamanya mendapatkan sumber dana apa segala macam gitu.
Yang kalau dilihat umpamanya ini kan cuma staf biasa aja.
Tidak mungkin memegang uang sebegitu banyak.
Nah, saya kira ininya seperti itu gitu.
Faktanya karena itu kemudian teman teman KPK.
Penyelidik KPK berani masuk ke tempatnya PDIP.
Bahkan ke mana itu, ke kepolisian itu.
Bahwa kemudian ada quote unquote perlawanan.
Anda melihatnya bagaimana, Pak Fikar?
Nah, mestinya begini kalau menurut saya.
Kalau kita sepakat bahwa kita ingin menegakkan hukum pemberantasan korupsi.
Nggak ada masalah itu dilakukan sebenarnya.
Kan juga ada mekanisme perlawanannya.
Umpamanya dia bisa melakukan keberatan ke dewan pengawas.
Atau bisa melakukan keberatan.
Secara hukum, melawan secara hukum maksudnya.
Melawan secara hukum, pakai pra peradilan dan sebagainya.
Bukan cara-cara politis sebetulnya.
Nah, maksud saya itu gitu.
Saya ke Pak Komarudin.
Pak Komarudin, tadi Pak Komar sudah banyak menjelaskan.
Soal bagaimana kemudian internal partai mengatur soal PAW.
Meskipun agak bertentangan dengan apa yang disampaikan oleh KPU.
Begitu soal sesuai dengan undang-undang.
Urutan kedua suara terbanyak.
Kemudian juga sudah membantah bahwa.
Tidak ada partai terlibat dalam praktik korupsi.
Tapi sampai hari ini Pak Komarudin desakan.
Dorongan terhadap KPK untuk bisa membongkar kasus ini.
Sangat tuntas begitu.
Deras Pak Komarudin termasuk.
Yang kemudian jika benar melibatkan.
Nama Sekjen PDI Perjuangan.
Tanggapan Anda bagaimana Pak Komarudin soal itu?
Saya kira sikap partai jelas.
Dan sikap ketua umum setiap kali pertemuan.
Selalu mengingatkan soal korupsi kader-kader partai.
Nah, khusus kasus ini.
Supaya tidak kita mengandai-andai.
Silakan KPK melaksanakan tugasnya.
Untuk membongkar semua.
Supaya jelas masalahnya, terang benderang.
Kepada publik, baik publik PDI Perjuangan.
Maupun publik umum Republik Indonesia.
Artinya memang PD Perjuangan akan siap mengikuti.
Proses hukum yang berlaku.
Untuk bisa membongkar kasus ini?
Makanya saudara Sekjen sendiri kan menyampaikan kesiapannya.
Kalau memang dipanggil siap menghadap.
Baik, Pak Komarudin, satu lagi.
Kemudian perlu kami konfirmasi juga.
Ini ada pemberitaan terkait dengan Sekjen PDI Perjuangan.
Yang disebut-sebut begitu ya.
Dikabarkan bersembunyi di PT IKA.
Kemudian KPK akhirnya juga gagal menciduk nama Hasto Kristianto.
Seperti apa partai melihat soal tersebut, Pak?
Ya, yang bisa menjelaskan itu kan KPK.
Kita sendiri sampai sekarang kan simpang siur.
Waktu itu kami semua konsentrasi di tempat Rakernas.
Kita hanya lihat di TV katanya KPK datang.
Mestinya KPK menjelaskan itu secara tuntas.
Jadi jangan ditanya saya.
Tapi secara partai tentu.
Memang akan siap mengikuti proses hukum.
Dan terbuka ya Pak Komarudin.
Kalau kemudian ini memang mau di apa?
Kita sebagai warga negara ya.
Bagaimanapun KPK itu dulu kan juga didirikan.
Kita konsisten lah mendukung mereka itu.
Yang penting KPK tidak main politik.
Dia penegakan hukum ya penegakan hukum kan itu.
Baik, Pak Fikar, penegakan hukum yang bagaimana kemudian
Yang sebaiknya dilakukan oleh KPK dalam pusaran kasus ini?
Agar tidak simpang siur.
Kalau tadi Pak Komarudin katakan.
Iya, saya kira KPK perlu menjelaskan duduk persoalannya.
Karena KPK itu kewenangannya memberantas korupsi.
Maka korupsi yang terjadi.
Penyuapan terhadap komisioner.
Itu harus dilihat juga sebab sebabnya.
Kenapa dengan aturan yang seperti itu?
Komisioner ini masih berani menjanjikan untuk merubah kan gitu.
Ya, kalau dilihat faktanya ternyata ada putusan.
Itu gitu kan. Kenapa?
Salah kalau analisa saya.
Salah satu keberanian komisioner ini menjanjikan ya.
Karena ada putusan Mahkamah Agung. Ya.
Yang menyatakan bahwa.
Kewenangan menentukan calon pengganti itu ada di partai gitu.
Dan saya kira dia apa?
Lapangan pertarungannya di situ gitu.
Nah, karena itu.
Kalau mau komprehensif ya.
Juga kalau menurut saya.
Harus dicari tahu kenapa Mahkamah Agung memutuskan.
Putusan seperti itu.
Padahal prinsip di dalam undang undangnya sudah jelas gitu.
Dia merubahnya di level aturan KPU.
Nah, itu juga harus.
Harus ada penjelasan yang lebih rinci gitu.
Kalau menurut saya harus ada keterangannya juga gitu.
Masuk menembus pada kekuasaan kehakiman.
Ya, artinya ya hakim memang bebas memutus apa saja.
Sesuai dengan pertimbangannya gitu.
Tapi kalau ada indikasi yang macam macam juga kan boleh juga gitu.
Artinya dalam hal ini.
Ky juga mestinya turun juga gitu memeriksa ini.
Nah, itu satu.
Terus yang kedua, kenapa?
Komisioner ini berani menjanjikan.
Padahal sudah jelas.
Dua surat yang dikirimkan oleh partai.
Tidak diikuti oleh.
Oleh apa? Oleh.
Pleno KPU tetap memutuskan yang lama gitu.
Nah, ini juga harus dicari ya.
Jadi keterangan sentralnya ada pada komisioner KPU yang sekarang menjadi tersangka.
Artinya kenapa kan.
Nggak mungkin dia juga berani ambil resiko.
Mengambil sejumlah uang.
Tanpa ada prestasi apa-apa gitu.
Ya, bisa saja dia sudah membaca.
Umpamanya pada satu saat.
Ini akan didorong ke rapat pleno KPU.
Dan dia bisa berjuang di.
Di votingnya umpamanya.
Bisa seperti itu.
Dan dia si komisioner ini sudah membaca lapangannya.
Oh, ini yang positifis itu seperti ada berapa.
Yang ini ada berapa A.
Bisa, itu bisa acuan seperti itu.
Atau berdasarkan jaringannya?
Yang dulunya umpamanya sama-sama.
Di organisasi kemahasiswaan.
Atau sama-sama di organisasi yang lain.
Itu bisa juga terjadi gitu.
Saya tidak mencurigai siapa-siapa.
Tapi keterangan dari komisioner KPU.
Yang sekarang menjadi apa?
Yang menjadi tersangka.
Itu menjadi sangat sangat penting.
Ya, untuk membuka tabir.
Apakah partai, kader partai.
Bahkan pemuka partainya yang terlibat atau tidak itu.
Betul-betul ada linknya ke sana gitu ya.
Apa perannya gitu.
Kalau sementara ini kan melalui berita-berita.
Kita melihat atau mengetahui.
Bahwa umpamanya dropnya uang dari.
Dari satu sumber melalui satu sumber sana umpamanya.
Itu secara hukum itu bisa.
Karena konsepsi pelaku dalam perkara pidana.
Itu kan tidak hanya yang melakukan.
Tapi yang membantu, yang menyuruh.
Yang memberi sarana ya.
Atau bahkan yang menjadi peserta bersama sama melakukan tindak pidana.
Artinya sebetulnya bahwa kasus ini masih sangat mungkin.
Untuk ditelusuri lebih dalam lagi ya, Pak Fikar.
Tapi dijawabnya nanti lebih jelas lagi.
Kita bahas ke segmen terakhir dengan Pak Komarudin juga.
Bang Komar tahan dulu di sana.
Kami akan kembali akan ke Anda nanti usai jeda di segmen terakhir.
Kami harus break terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di Prime News.
Baik, Anda kembali di Prime News.
Kita masuk ke segmen terakhir dialog soal.
Masih buntut dari kasus OTT.
Terhadap Komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Yang melibatkan anggota PD Perjuangan.
Saya ke Pak Komarudin lagi.
Pak Komar, tadi Anda sudah tegaskan bahwa PDI Perjuangan terbuka.
Selebar lebarnya untuk pendalaman kasus ini.
Dan juga siap apa ya.
Kalaupun memang sejumlah nama memang akan dipanggil begitu.
Untuk membongkar kasus ini secara tuntas.
Untuk membongkar tentu kemarin memang sempat beredar informasi Pak Komar bahwa
Penggeledahan kantor DPP PDIP.
Ini batal dilakukan.
Apakah kemudian ini memang karena ada upaya perlawanan di internal PD Perjuangan?
Atau memang ada mekanisme KPK yang kemudian memang akhirnya tidak menjadi melakukan penggeledahan, Pak Kumbar?
Agar kemudian ini menjadi tidak simpang siur tadi Anda katakan.
Itu tadi sudah pertanyaan awal dan saya sudah menjawab.
Saya tidak tahu secara pasti kenapa KPK kemudian tidak lakukan itu.
Karena kami semua ada di tempat Rakernas.
Tapi supaya berita ini tidak liar.
Yang bisa menjelaskan itu KPK, bukan saya yang menjelaskan itu. Baik, baik.
Baik, Pak Komarudin, kita sudah tersambung dengan Pak Ali Fikri.
Plt jurubicara KPK saat ini.
Pak Ali Fikri, selamat malam.
Iya, selamat malam. Baik, Pak Ali Fikri, langsung saja menyambung pertanyaan dari diskusi kami sejak tadi.
Ini sebetulnya bagaimana antara KPK dengan kasus yang
Menjerat OTT Komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Karena kemudian menjawab pertanyaan soal mengapa tidak menjadi menggeledah kantor PD Perjuangan.
Dan seperti apa sebetulnya proses penyidikan ataupun ketika penyidik kemudian dikabarkan.
Diperiksa di PT IKA dan sebagainya.
Seperti apa kemudian penjelasan dari KPK, Pak Ali?
Baik, terima kasih, Mas.
Jadi perlu KPK atau perlu kami luruskan ya.
Bahwa kegiatan pada hari itu tim kami datang ke DPP PDIP adalah bukan dalam rangka penggeledahan.
Karena kita tahu bahwa penggeledahan adalah proses di tingkat penyidikan.
Pada saat itu tim kami datang ke sana adalah dalam rangka proses penyelidikan.
Sehingga tentu tidak ada kegiatan penggeledahan.
Ini yang perlu kami luruskan dulu ya.
Jadi bukan kegiatan penggeledahan kami datang ke sana.
Oke, jadi bukan penggeledahan Pak Ali Fikri.
Kemudian yang kedua, ya Mas.
Ya, silakan lanjutkan Pak Ali.
Yang kedua, kami datang ke sana dalam rangka penyelidikan.
Eee.
Mengamankan dugaan tempat terjadinya tindak pidana.
Jadi kami datang dalam rangka untuk mengamankan tempat ya.
Mengamankan salah satu ruangan di gedung DPP PDIP.
Dalam bentuk kegiatannya adalah.
Pemasangan segel yang biasa kita kenal.
Atau di kita ada juga istilahnya pemasangan KPK line gitu ya.
Jadi bukan kegiatan penggeledahan itu yang perlu kami sampaikan.
Dan penggeledahan akan dilakukan beberapa hari ke depan, begitu Pak Ali Fikri?
Sesuai dengan karena sudah masuk ke penyidikan.
Baik, ya, penggeledahan dilakukan tentunya pada proses penyidikan gitu ya.
Yang hari ini tim kami juga ada sedang melakukan kegiatan penggeledahan di
Berbagai tempat. Begitu, Mas.
Oke, oke. Banyak pihak yang mempertanyakan Pak Ali Fikri.
Buntut dari undang undang KPK sebetulnya dalam kasus ini.
Penggeledahan dilakukan setelah beberapa hari dilakukan ini.
Apa kemudian yang mau dicari?
Bukankah ini justru bisa saja kemudian ini alat bukti?
Katakanlah ini dihilangkan dan lain sebagainya.
Eh.
Berdasarkan undang-undang yang baru ini ya.
Undang Undang KPK nomor 19 tahun 2019 ini.
Memang untuk mekanisme penggeledahan maupun penyitaan berdasarkan undang-undang.
Adalah atas izin dari Dewan Pengawas gitu ya.
Tentu yang pertama dilakukan oleh penyidik kemarin setelah gelar perkara.
Dan menetapkan pihak-pihak.
Di mana kita tahu ada dua tersangka sebagai pemberi dan dua tersangka sebagai penerima.
Maka tim penyidik selanjutnya adalah melanjutkan untuk berkoordinasi.
Dan berkomunikasi dengan Dewan Pengawas terkait dengan izin sita dan penggeledahan.
Dan semua proses itu sudah selesai dilakukan.
Sehingga hari ini ada beberapa tempat yang kemudian dilakukan penggeledahan oleh tim penyidik KPK.
Oke, baik Pak Ali.
Ada dorongan ataupun desakan dari sejumlah pihak bahwa KPK harus berani tuntas, tegas.
Membongkar kasus OTT suap.
Kasus suap maksud kami terhadap Komisioner KPU Wahyu Setiawan ini.
Sampai ke tokoh tokoh tertentu begitu, sampai ke setuntas tuntasnya.
Bagaimana sejauh mana kemudian KPK siap untuk membongkar kasus suap ini?
Agar tidak menjadi isu yang simpang siur di tengah-tengah masyarakat, Pak Ali.
Baik, KPK tentu bekerja ataupun menegakkan hukum.
Karena sebagai salah satu aparat penegak hukum mematuhi segala aturan hukum yang ada gitu.
Nanti dalam proses penyidikan kita tentu akan memanggil beberapa orang saksi untuk mengkonfirmasi.
Baik itu nanti berupa mengkonfirmasi barang bukti maupun mengkonfirmasi keterangan-keterangan satu sama lainnya gitu.
Sehingga kemudian menjadi terang atas dari rangkaian perbuatan para tersangka.
Sebagaimana pasal-pasal yang telah kami sangkakan.
Oke, apakah kemudian KPK, Pak Ali, akan memanggil Sekjen PD Perjuangan Hasto Kristiyanto?
Baik, mengenai siapa-siapa yang akan dipanggil.
Tentu tim penyidik akan menyusun timeline ataupun rencana begitu penyidikan.
Siapa-siapa orang yang mengetahui, melihat, ya, kemudian mendengar.
Dan mengalami sendiri terkait dengan seluruh rangkaian dari perbuatan para tersangka tersebut.
Jadi siapa pun tentu nanti kami akan.
Panggil sebagai saksi untuk menjadi lebih terangnya rangkaian perbuatan dari para tersangka tersebut, Mas.
Oke, baik, baik. Saya ke Pak Fikar.
Menutup Pak Fikar, bagaimana Anda melihat dan juga mengetahui atau melihat ke depan ini seperti apa kemudian?
Agar sebetulnya polemik ini ataupun kasus ini betul betul bisa dibongkar.
Dan bisa dibuka oleh KPK seterang terangnya seperti yang dikatakan oleh Pak Ali Fikri.
Oke, jadi nomor satu saya ingin mengatakan begini, ini sudah pasti, ini dampak dari peralihan sistem.
Ya, dari sistem yang lama ke sistem yang baru. Ya.
Terus yang kedua yang perlu dicatat dari Pak Ali Fikri KPK itu bahwa ada satu tempat di DPP PDI yang menjadi lokus delikti.
Ya, yang menjadi tempat terjadinya tindak pidana korupsi suap itu.
Yang kemudian betul bahwa penggeledahan itu adalah bagian dari upaya paksa.
Jadi harus ada penyidikan dulu gitu.
Nah, kalau kemarin itu datang bukan betul, bukan untuk menggeledah ya, tapi untuk tadi apa, KPK line, polis line, atau untuk menyegel lah kira-kira begitu.
Yang kemudian ditindaklanjuti dengan penggeledahan dan sebagainya.
Nah, saya kira ini sebenarnya kasusnya sudah terang benderang gitu. Kenapa komisioner KPU ditangkap, kemudian ada penyuapnya.
Satu dari anggota partai, kemudian satu dari sekretariat partai gitu ya.
Kemudian tempatnya ada juga di salah satu kamar markas partai.
Nah itu ini kan sudah jelas, artinya memang ada itu tindak pidananya.
Jadi saya kira KPK tinggal menindaklanjuti lebih jauh gitu.
Apa kaitannya dengan tempat, apa kaitannya dengan pemilik tempat, umpamanya seperti itu.
Jadi karena itu kemudian KPK harus tegas, ya, terbuka.
Terus didialogkan, dipublikasi gitu semua langkahnya sehingga masyarakat bisa mengetahui.
Tidak menyangka-nyangka yang bukan-bukan gitu.
Umpamanya KPK takut dan sebagainya gitu.
Karena berdasarkan keterangannya juga memang benar gitu ya.
KPK belum masuk pada upaya paksa kemarin itu.
Dia baru hanya memasang polis KPK lain.
Tapi upaya paksanya ya itu kembali kepada sistem.
Harus mendapat izin juga dari dewan pengawas.
Kembali ke undang-undang KPK yang baru tersebut.
Nah, itu yang bikin saya kira itu yang pengaruhnya kemudian orang keberatan 4 hari setelah OTT baru akan menggeledah. Ya.
Nah, itu artinya dan di polis lain pun tidak, belum.
Artinya belum dijaga itu ruangan, ya kan?
Karena kemudian baru ada rencana penggeledahan.
Artinya ruangnya masih terbuka.
Masih bisa dimasuki dan sebagainya.
Konsekuensinya apa, Pak Fikar?
Ya, konsekuensinya secara perkara ya pasti kecenderungan orang yang merasa disangka kemudian akan menghilangkan barang bukti.
Oke, oke. Secara perkara ya?
Oke, oke. Pak Ali Fikri, tanggapan Anda terakhir, Pak.
Tentu kami nanti akan mengkonfirmasi beberapa keterangan saksi ya.
Informasi sekecil apa pun.
Yang penting bagi kami penyidik tentunya nanti akan ditindaklanjuti.
Termasuk pula adanya misalnya dugaan jejak jejak ya ataupun tempat tempat yang diduga sebagai tempat misalnya transaksi, pembicaraan dan lain-lain.
Tentunya nanti tidak lanjuti oleh penyidik KPK.
Telah dikonfirmasi dengan beberapa saksi yang nanti akan dihadirkan dan dimintai keterangannya dalam berita acara pemeriksaan.
Kami tunggu ketegasan dari KPK, Pak Ali Fikri.
Terakhir saya ke Pak Komarudin.
Pak Komar, selain kemudian memang akan mengikuti proses hukumnya, setelah kemudian terseret dalam pusaran kasus ini, Pak Komarudin, apakah ada evaluasi atau apa kemudian sikap dari PDI Perjuangan?
Kita tetap menghargai proses hukum yang berlangsung di KPK hari ini.
Bukan saja menghargai, tapi juga mendukung proses ini harus dibuka.
Supaya tuntas. PDI Perjuangan itu partai besar di Republik hari ini.
Dan KPU itu adalah lembaga negara yang melaksanakan pemilu yang harus melaksanakan secara proses demokrasi dengan benar.
Jadi ini harus dari awal saya katakan sikap partai menyangkut korupsi itu tidak ada dalam kamusnya PDI Perjuangan.
Kalau ada tindakan orang per orang harus dibuka.
Jadi nama partai tidak boleh diseret-seret ke.
Oke, jadi mendorong kemudian agar KPK juga membongkar kasus ini begitu, Pak Komarudin?
Ya pasti, tadi saya sudah sampaikan sikap kita jelas.
Keputusan partai pada tadi surat sampai dan kemudian KPU pelantikan sudah berlangsung, muncul masalah baru.
Yang menjadi masalah baru adalah masalah suap menyuap.
Dan itu saya pastikan bukan.
Keputusan organisasi.
Oke, baik, baik. Terima kasih Pak Komarudin Watubun, Ketua DPP PDI Perjuangan, sudah bergabung dalam diskusi kami.
Kita nantikan seperti apa kemudian kasus ini berjalan dan juga berproses.
Terima kasih Pak Ali Fikri, PLT Jubir KPK, bergabung dari gedung KPK di Kuningan.
Dan Pak Fikar, terima kasih. Kita akan tunggu Pak Fikar seperti apa kemudian kasus ini akan dituntaskan oleh KPK.
Dan mudah mudahan betul ada ketegasan ya.
Ada ketegasan itu menjadi poin utama.
Kasus ini sampai ke dalam-dalamnya. Begitu. Terima kasih banyak Pak Fikar dan terima kasih Pak Komar dan juga Pak Ali Fikri.
Kami break, kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lainnya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.